Yang penting itu masalah kebebasan pers.
Sesuai dengan undang-undang yang ada tidak terkendala.
Kemudian masalah investigasi saya kira itu hak publik.
Tentu saja dengan aturan-aturan yang perlu disepakati.
Jadi artinya itu kita pemerintah itu.
Kita kan ini izin inisiatif DPR.
Artinya pemerintah itu ya menunggu.
Karena itu pemerintah minta supaya.
Diadakan pembicaraan dengan semua stakeholder ya.
Supaya dilibatkan semua stakeholder.
Untuk memberi masukan-masukan.
Supaya tidak terburu-buru ya di dalam memutuskan ini.
Yang penting itu masalah kebebasan pers.
Sesuai dengan undang-undang yang ada tidak terkendala.
Kemudian masalah investigasi saya kira itu hak publik.
Tentu saja dengan aturan-aturan yang perlu disepakati.
Jadi artinya itu kita pemerintah itu.
Tentu saja mendorong adanya perbaikan-perbaikan.
Yang masih perlu, jangan sampai kemudian.
Kemudian menghilangkan kebebasan pers.
Tapi juga tentu harus ada juga aturan-aturan yang harus disepakati.
Ya, caranya bagaimana, termasuk investigasi tadi itu. Saya kira itu.